Ke informasi lainnya, sidang perdana kasus dugaan ujaran kebencian yang disangkakan kepada musisi Ahmad Dhani Prasetyo digelar hari ini.
Sidang dakwaan dijadwalkan akan berlangsung pukul 14.30 di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kepada cnnindonesia.com, Ahmad Dhani mengkonfirmasi kehadiran dirinya dalam sidang dakwaan hari ini.
Ahmad Dhani sebelumnya dilaporkan oleh Jack Boyd Lapian terkait dugaan ujaran kebencian terkait cuitannya di media sosial soal penista agama.
Ahmad Dhani dinilai melanggar pasal 28 ayat 2 juncto pasal 45A ayat 2 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.